Sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Cabang Aksi Cepat Tanggap Sulawesi Selatan, Syahrul Mubarak.
Saat ini berada di Palu, Sulawesi Tengah. Selamat sore.
Pak Syahrul, bagaimana kondisi dan situasi di tempat Anda berada saat ini di Palu?
Iya, Assalamualaikum warahmatullahi.
Sahabat kemanusiaan, saat ini saya sedang berada di Palu.
Kondisi hari ini masih dalam kondisi yang sangat memprihatinkan.
Nah, ini sudah hari ke-6.
Palu masih dalam kondisi listrik yang masih padam.
Kemudian sumber makanan yang kurang dan air minum pun demikian.
Serta pasokan BBM juga yang meski sudah ada pengiriman bantuan masih kekurangan.
Artinya kebutuhan dasar untuk para pengungsi ini masih belum juga terpenuhi begitu, Pak Syahrul?
Masih banyak daerah yang kemudian membutuhkan atau belum sepenuhnya mendapatkan bantuan dari.
Baik dari pemerintah maupun ya mungkin dari beberapa lembaga yang mungkin masih dalam perjalanan mengirimkan bantuan seperti itu.
Bagaimana dengan proses pendistribusian bantuan?
Apakah memang selama ini masih ada atau masih banyak kendala yang harus dialami?
Iya, jadi kendalanya karena sama-sama kita harus pahami kondisi awal dari terjadinya gempa ini.
Ya, mohon maaf ada sedikit keterlambatan penanganan dan penenangan masyarakat sehingga.
Mohon maaf, kondisi penjarahan yang kemudian menjadi hambatan logistik itu bisa tersalurkan secara merata.
Hal ini yang kemudian.
Di satu sisi kami berusaha, mungkin ada yang memandang penjarahan sebagai sebuah tindakan kriminal.
Namun dengan kondisi yang listrik padam, kemudian bangunan rumah yang rubuh, stok makanan kurang dan air kurang.
Sementara seorang kepala keluarga harus tetap berusaha menjaga anak-anak dan istrinya tetap hidup.
Sehingga bisa jadi ini salah satu faktor yang menyebabkan ya itu tadi kepanikan kehidupan warga di Kota Palu.
Oke, apakah kemudian aksi penjarahan ini masih terlihat di sana?
Hingga hari ke-6 ini terakhir yang kami lihat langsung itu kemarin, dan hari ini sudah kami dengarkan kabar.
Sudah secara perlahan mulai berangsur pulih. Meskipun beberapa relawan kami kemudian menyampaikan informasi dari lapangan.
Yang kita sudah sebarkan bahwa untuk.
Distribusi logistik secara terbuka masih mengkhawatirkan. Seperti itu, karena agak sensitif sekarang untuk membawa bantuan.
Kemudian yang terlihat seperti itu di masyarakat, sementara bantuan itu tidak ditujukan misalnya di daerah tersebut.
Sehingga berusaha untuk mengambil dan menahan di tengah jalan agar bantuan itu diturunkan di lokasi yang dilewati itu.
Karena khawatir akan terjadi penjarahan atau.
Pengambilan secara paksa begitu yang akan dilakukan oleh warga begitu.
Bagaimana kemudian dengan proses evakuasi?
Sejauh mana sejauh Anda memantau jalannya proses evakuasi?
Seberapa mungkin atau berapa besar kemungkinan jumlah jenazah ini akan terus bertambah?
Iya, jadi untuk proses evakuasi hingga hari ini kami masih fokus memang dievakuasi karena masih sangat banyak jenazah yang
Kemudian belum sempat dievakuasi oleh baik itu pemerintah maupun beberapa lembaga relawan yang kemudian terjun di Kota Palu.
Karena luasnya dampak yang kemudian disebabkan oleh gempa ini.
Dan tadi juga kami mendatangi sebuah daerah yang luar biasa parah dan memang belum sama sekali dijamah oleh bantuan satu pun.
Entah satu dos air pun belum.
Dan masih banyak juga jenazah yang masih tertimbun di reruntuhan.
Dan bahkan info yang kami dapatkan dari warga di daerah Balaroa mengatakan bahwa di komplek ini ada sekitar
Perkampungan ada sekitar 2.000 orang.
Seperti itu. Ada 2.000 orang yang kemudian, meskipun angka pastinya ini masih perkiraan dan sebagian besarnya kemudian masih tertimbun.
di dalam perkembangan
Dalam tanah seperti itu.
Tertimbun di dalam tanah.
Kalau dari informasi yang Anda dapatkan, berapa banyak lokasi yang kemudian masih belum terjamah oleh para relawan?
Ataupun juga oleh pemerintah atau tim evakuasi?
Iya, jadi mungkin saya tidak bisa menyebutkan secara detail, tapi kalau untuk angka persentase.
Daerah yang kemudian belum tersentuh oleh bantuan maupun evakuasi masih ada di angka 65% lah seperti itu.
enam puluh lima persen masih belum tersentuh
Iya, dan bahkan ada satu kabupaten di Sigi yang memang sampai Pak Bupatinya yang langsung kemudian datang ke posko induk.
Kemudian untuk mengabarkan bahwa belum ada yang kemudian memperhatikan daerah atau kabupaten ini.
Setelah kemudian terjadinya gempa seperti itu.
Sehingga ya memang masih lebih dari 60% lah wilayah yang kemudian belum tertangani dengan baik.
Paling banyak Anda saksikan saat ini?
Kekurangan, kemudian kondisi kelaparan, kemudian stok makanan yang menipis.
Ya, semoga kondisi seperti ini kemudian mampu menggerakkan kita di seluruh Indonesia.
Untuk sama-sama kemudian membantu Palu.
Karena dari secara pribadi kami dari sekian banyak daerah yang kemudian terkena bencana.
Mulai dari Aceh, kemudian Jogja, kemudian dari Sumatera Barat.
Palu ini dahsyat luar biasa. Ini fenomena bencana yang baru dan efek yang begitu begitu besar.
Bahkan ada satu komplek perumahan yang tanahnya terangkat sampai hingga di angka 4 meter.
Kemudian ada juga.
Kawasan perkampungan yang diamblas seperti itu, amblas hingga 10 sampai 12 meter.
Dan lagi-lagi kondisi listriknya masih padam, kemudian kekurangan stok makanan.
Kemudian air minum dan kebutuhan-kebutuhan yang lain.
Ya, semoga kita sama-sama berharap kondisi ini kemudian menghadirkan gerakan kebaikan.
Di seluruh wilayah Indonesia untuk bersama-sama meringankan.
Beban yang begitu berat yang dialami oleh saudara-saudara kita di Sulawesi Tengah ini.
Amin. Semoga apa yang Anda sampaikan tadi bisa menggerakkan hati banyak orang.
Yang menyaksikan dan juga mengulurkan tangan dan bantuan bagi para korban di Sulawesi Tengah.
Pak Syahrul Mubarak, terima kasih sudah memberikan informasi di CNN Indonesia Breaking News.